Bayar apartemen itu bukan urusan saya itu, bukan masuk di urusan KPK juga ya, itu urusan pribadi.
Tapi kalau terbukti ternyata itu adalah uang negara, uang dari kementerian, nah itu jadi masalah itu.
Jadi yang serahkan saudara langsung?
Saya tidak mau tanya jumlahnya berapa kan, karena ini langsung diserahkan oleh Pak Menteri.
Yang diserahkan oleh Pak Muhammad Hatta ada enggak?
Nah itu, Muhammad Hatta itu orang belakang tuh.
Pernah tidak saudara diberi uang oleh Muhammad Hatta?
Iya, uang pernah, uang nyanyi pernah.
Coba lihat. Oh iya. Muhammad Hatta tuh. Iya, pernah. Uang berapa diserahkan ke saudara?
Saat itu bayaran nyanyi waktu di.
Bayar nyanyi, berapa 20 juta tuh? 20. 20.
Apakah uang pribadi atau uang kementerian?
Uang pribadi, Pak, karena itu atas nama Pak Hatta langsung.
Atas nama Pak Atta ya, diberikan ke saudara.
Ada tas balen juga, Pak.
Pernah diberikan barang saudara oleh Hatta?
Pemberian dari siapa atau pribadi dia?
Pemberian dari Pak sel melalui Hatta.
Pemberian dari Pak SL melalui Hatta.
Apakah itu uang pribadinya Pak Hatta juga saudara tidak tahu ya?
Yang penting saudara terima barang yang diberikan oleh.
Atta katanya dari Pak SYL gitu.
Kalau nggak salah nominalnya 20 atau 25 lupa deh, Pak.
Iya, ada 20 terus 4,5 juta gitu.
Karena ada mutasinya soalnya.
Pak Kasdi Subagiono, Sekjen waktu itu.
Memberikan uang ke saudara itu saudara yang minta atau memang bapak yang memberikan ikhlas ke saudara?
Apa? Kenapa kok bisa diserahkan uang begitu besar ke saudara?
Tiba tiba aja dikirimin bukti transferan gitu.
Terus saya makasih, makasih Pak Kasdi.
Terus katanya makasih sama bapak gitu.
Apakah pribadinya Pak Kasdi atau siapa?
Kayaknya pribadi, Pak, soalnya itu atas nama Pak Kasdi gitu.
Benar itu saudara pernah memberikan uang?
Mohon maaf aku jelasin, tapi Pak Kasdi bilang itu arahan dari Pak Syahrul.
Yang penting itu rekeningnya transfer dari kasih.
Saudara, kok bisa Panji menyerahkan saudara?
Atau tiba-tiba datang dan menyerahkan uang ke saudara?
Nggak minta sih Pak, cuman mungkin karena.
Tidak mungkin saudara tidak minta dikasih.
Benar saudara Panji, pernah saudara memberikan sejumlah uang kepada Nayunda?
Di Makassar juga ngasih 20.
Itu ditransfer atau langsung?
Dengan yang bersangkutan? Makassar cash itu waktu itu.
Saudara datang langsung ke saksi ini atau pada saat ada acara?
Pas di Makassar beliau nyanyi.